Ikatan Ahli Geologi Indonesia memprediksi potensi bencana tsunami di kawasan Selat masih mungkin terjadi.
Namun ancaman tsunami bisa diantisipasi dengan mitigasi yang tepat seperti membuat pemecah ombak.
Namun, ide ini justru ditanggapi berbeda oleh Deputi Menko Kemaritiman Ridwan Djamaluddin.
Dan mengatakan bahwa antisipasi tsunami yang dilakukan pemerintah sudah berjalan baik.
Bencana tsunami yang menerjang Selat Sunda pada 22 Desember lalu mengundang tanggapan dari berbagai pihak.
Salah satunya ahli geologi Indonesia Rovicky Dwi Putrohari menyatakan bahwa longsoran bebatuan Gunung Anak Krakatau.
Yang merupakan penyebab terjadinya tsunami Sabtu lalu masih belum akan berhenti.
Rovicky menjelaskan menurut perhitungan para ahli pada 2012 lalu.
Anak Gunung Krakatau berpotensi membuat longsoran batu seluas 0,25 km kubik.
Hal tersebut diperkirakan dapat menyebabkan tsunami.
Setinggi 15 meter.
Untuk itu, Rovicky mengusulkan agar pemerintah membangun wave break atau pemecah ombak.
Sebagai antisipasi awal menghadapi gelombang tsunami susulan.
Asalkan dibantu oleh orang geologi bagaimana sebenarnya yang terjadi.
Bisa membentuk sebuah kota modern seperti Jepang.
Jepang itu tidak kalah kebencanaannya dibanding Indonesia.
Tapi mereka bisa, karena apa?
Orang geologisnya memberikan informasi kepada orang teknik sipil dengan benar.
Misalnya karena ini daerah.
Rawan tsunami.
Bisa nggak dibuat misalnya yang namanya itu wave break.
Wave break itu pemecah ombak.
Kalau di tempat lain, di negara lain, itu wave break dipakai karena untuk melindungi pantai.
Tapi kalau di Indonesia belum.
Karena kita memang belum sampai ke level seperti itu tadi.
Teknologinya ada, tetapi perhatian.
Bukan, satu prioritas.
Belum menjadi prioritas.
Belum menjadi prioritas.
Menanggapi kritik ahli geologi yang menyebut pemerintah tidak memiliki prioritas untuk mengantisipasi tsunami.
Deputi Menko Kemaritiman Ridwan Jamaludin justru menyatakan.
Usulan membentuk pemecah gelombang tsunami atau wave break yang disampaikan para ahli tidak begitu efektif dilakukan.
Pemerintah pun mengaku sudah melakukan antisipasi tsunami dengan baik.
Membangun tembok penghalang tsunami kita belum ada memang.
Tapi kita sudah pernah juga.
web brick tadi ya maksudnya
Maksudnya?
Kita sudah.
Mengusulkan juga kalau terlalu sulit atau terlalu mahal untuk membangun tembok, kita bisa juga perlindungan dengan alami.
Kan di Palu juga kelihatan pemukiman yang terletak di balik mangrove itu praktis tidak sehancur yang terbuka langsung.
Manfaatnya sama, Pak.
Dengan kehadiran wave break tadi?
Wave di Jepang ketika dia membangun sekian meter, wave-nya melebihi itu.
Wave-nya masuk malah nggak bisa keluar ya.
Ada plus minusnya lah.
Hingga Selasa petang, Kapusdatin dan Humas BNPB Sutopo Purwonugroho menyampaikan korban meninggal dunia bencana tsunami Sabtu lalu sudah berjumlah 429 jiwa.